Aksi main hakim sendiri oleh warga terhadap tersangka kriminal kembali terjadi.
Kali ini menimpa tersangka pencuri motor yang dikeroyok massa hingga tewas di Bekasi, Jawa Barat.
Sementara juga satu rekannya terkena tembakan polisi karena berusaha melarikan diri.
Dadang berusia 22 tahun. Ia tewas dikeroyok ratusan orang karena kepergok saat mencuri sepeda motor.
Ia melakukan aksinya di perumahan Bintang Alam Teluk Jambe Timur, Karawang, Jawa Barat.
Polisi menjelaskan pelaku bersama satu rekannya mencuri di perumahan Bintang Alam.
Saat ketika sedang beraksi, pemilik sepeda motor memergoki mereka.
Pemilik dan masa lain kemudian mengeroyok mereka.
Satu pencuri tewas dalam perjalanan ke rumah sakit.
Sementara rekannya dilumpuhkan peluru di kaki kirinya karena berusaha melarikan diri saat ditangkap.
Salah satunya di antara dua orang dihakimi massa.
Jajaran Polsek Jambi Timur berhasil mengevakuasi pelaku.
Tapi pelaku kemudian pada saat dibawa ke rumah sakit meninggal dunia di jalan.
Pelaku dijerat dengan pasal 365 tentang pencurian dengan kekerasan dengan ancaman hukuman 4 tahun kurungan penjara.